Ratusan layang-layang berbagai ukuran menghiasi langit Pantai Padang Galak Denpasar pada Minggu.
Setidaknya ada 700 layangan yang ikut memeriahkan lomba yang digelar selama 2 hari ini.
Selain menarik perhatian warga lokal dan peserta, lomba layang-layang ini juga menarik wisatawan asing yang kini mulai memadati Bali.
Menurut panitia lomba, ada dua jenis layangan yang dilombakan, yakni tradisional dan kreasi.
Untuk kategori tradisional, layangan yang dilombakan adalah jenis janggan, pecukan, dan bebean. 4224266, dan 2349.
Sedangkan yang kreasi adalah beragam layang-layang yang memiliki bentuk dan motif yang unik.
Ukuran layangan sangat berkreasi, misalnya dari remaja, dewasa sampai layangan apa namanya.
Yang BBN sampai big size.
Bahagia dan bisa bersama berkumpul di sini.
Bersama Rare Angon yang lainnya.
Inilah aneka bonsai yang beradu kecantikan dalam kontes bonsai nasional di Kota Blitar, Jawa Timur pada Minggu.
Sekitar 800 tanaman bonsai berlomba melalui dua kelas, yakni prospek dan pemula.
Tanaman bonsai peserta umumnya berasal dari jenis tanaman berdaun kecil dan berumur panjang seperti pohon beringin, anting putri, kimeng, hingga sentingi.
Kriteria yang dinilai antara lain keserasian dan kematangan bentuk yang meliputi akar, batang, serta kesehatan daun.
Kriteria penilaian juga dari sisi penampilan.
Bonsai yang dinyatakan sebagai pemenang adalah tanaman yang tampil dengan kesan berumur paling tua.
Pemenang kontes bonsai akan memperebutkan